Cari saja rumah sakit lain.
Di luar banyak rumah sakit.
Kenapa harus datang ke rumah sakit saya?
Saya sudah tidak percaya lagi sama kalian.
Dan saya tidak ingin kalian dekat-dekat lagi dengan saya.
Oma, tapi itu semuanya salah paham.
Biar Aida jelasin, Oma.
Sudah, kamu jangan pura-pura sama saya.
Mama kenapa ngusir Aida sih?
Dia kan masih sakit, Oma.
Oma kok tega sih ngusir Aida kayak gitu?
Pokoknya mereka harus segera pergi dari rumah sakit ini.
Oma sudah tidak mau lagi berurusan dengan mereka.
Oma, Riza mohon biar Aida di sini dulu sampai dia sembuh, Oma.
Habis itu dia boleh pergi deh.
Oma tidak peduli sama mereka.
Pokoknya Aida mau sembuh atau tidak.
Dia harus segera pergi dari sini.
Dokter gawat, pasiennya bernama Aida sekarang lagi diusir sama Bularas.
Ada apa ini, Bu?
Tanya saja sama mereka.
Saya sudah tidak.
Izinkan lagi mereka tinggal di rumah sakit ini.
Pergi kalian semua.
Kondisi Aida saat ini butuh perawatan, Bu.
Saya mohon Ibu mengizinkan Aida untuk tinggal satu malam di sini.
Pokoknya dia.
Harus keluar dari rumah sakit ini.
Pergi sekarang juga.
Udah dokter, nggak apa-apa kok.
Saya akan pergi dari sini.
Kita pulang yuk, Pak.
Jangan bergerak dulu, nak.
Kamu masih sakit.
Pasti sudah ada barang yang diambil sama dia.
Eh, Pak, kita ini kan sama-sama orang susah.
Kenapa sih nggak ada toleransinya?
Saya kasih tahu ya, Pak.
Tadi saya itu nyasar, saya mau ke toilet.
Saya juga nggak tahu kalau itu ruangannya Bu Laras.
Lebih baik Bu Laras saja yang memutuskan.
Saya akan lapor Bu Laras sekarang juga.
Pak, lepasin.
Saya bukan pencuri. Lepasin.
Bu, Ibu tenang dulu, Bu.
Gue tenang dulu.
Lihat napas ibu jadi sesak ini kan?
Lihat apa yang sudah Bapak lakukan terhadap kakak saya.
Kalau terjadi apa-apa sama kakak saya bagaimana?
Ya sudah, bawa dia dari sini.
Kali ini saya lepaskan.
Lihat ya, Pak.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Kak Dara.
Terima kasih, dokter.
Sudah menolong Aida.
Dah, kamu bohong ya sama bapak ya?
Kamu masih pusing kan?
Dari wajah kamu yang pucat itu saya tahu.
Kamu masih belum benar-benar pulih.
Kamu masih belum kuat, Aida.
Kamu butuh banyak istirahat.
Dokter jangan ngomong kayak gitu dong.
Nanti bapak saya malah makin khawatir.
Pak, Aida udah nggak apa-apa kok, Pak.
Kita pulang aja ya.
Bagaimana kalau untuk sementara waktu
Kamu tinggal di rumah saya.
Supaya saya bisa mengawasi kesehatan kamu.
Sampai benar-benar pulih.
Saya tahu sekarang kamu nggak merasakan sakit apa pun.
Kamu merasa kuat.
Tapi benturan di kepala kamu.
Biasanya ada efek.
Entah bahaya atau tidak, kita tidak tahu, Aida.
Dan itu di belakang hari baru kamu akan merasakan.
Sebaiknya saya akan mengawasi kamu.
Sampai benar-benar pulih.
Baik kepala kamu atau juga jantung kamu.
Saya memang dokter jantung.
Tapi saya bisa mengetahui.
Dan juga mengobati sakit yang lain.
Tapi dokter kan udah nggak menangani saya lagi.
Saya juga udah bukan jadi pasiennya dokter lagi.
Jadi dokter nggak perlu ngelakuin itu, dokter.
Tapi saya khawatir sama keadaan kamu, Aida.
Saya nggak mau terjadi sesuatu.
Yang mengakibatkan jantung kamu berhenti berdetak.
Karena jantung kamu harus terus hidup, Aida.
Saya hanya ingin memastikan.
Bahwa apa yang saya lakukan benar.
Saya orang yang bertanggung jawab mengoperasi jantung kamu.
Maka saya juga yang harus memastikan.
Bahwa keadaan jantung kamu pulih, kuat dan sehat.
Saya nggak mau melakukannya setengah-setengah.
Saya hanya ingin yang terbaik buat kamu, Aida.
Papa rasa kamu harus menerima tawaran dokter Panji.
Papa yakin dan merasa tenang kalau kamu tuh.
Ditangani oleh dokter yang tepat.
Ya udah dokter.
Makasih banyak untuk semua bantuan dari dokter.
Kenapa nggak kita pulang aja sih, Sat?
Ya ampun, Tante.
ini kan mungkinkah kita pergi ke rumah sakit
Kita periksa dulu sama dokter.
di mana sih ini
Kak, kakak itu benar-benar hebat.
Bisa tepat waktu siumannya.
Bu, gimana Bu sekarang?
Kita ke dokter aja ya.
Aksan, kamu tahu nggak sih gimana perasaan ibu sekarang?
Rasa sakit ibu itu nggak sebanding dengan rasa kecewa ibu sama kamu.
Kenapa sih kamu lebih mentingin gadis yang gak ada gunanya itu dibandingin ibu?
Aksan, kamu itu anak ibu satu.
anak ibu satu satunya
Anak ibu satu-satunya yang bisa diandalkan untuk membalaskan dendam ayah kamu.
Tapi apa yang kamu lakukan?
Ya ampun, Bu.
Ibu kan tadi kan bisa nunggu, Bu.
Aku juga lagi usaha ngambil dokumen itu.
Memang ibu gak bisa berharap banyak sama anak yang gak ada gunanya kayak kamu.
Dan ayah kamu sekarang juga pasti nggak akan tenang. Karena dia punya anak yang nggak berbakti kayak kamu.
Kamu mau ibu mati dulu baru kamu bertindak?
Masya Allah, Bu.
Kok kamu pagi-pagi udah di sini?
Sebenarnya dari kemarin saya udah nginep di sini.
Soalnya kan kepala saya lagi luka.
Terus dokter Panji bilang.
Kepala kamu kenapa?
Yaudah, yaudah. Sekarang gini.
Kamu duduk di sini, ya.
Kamu duduk di sini.
Kamu kan kepalanya lagi sakit.
Biar Om yang ambil nasi goreng buat kamu ya.
Udah, kamu duduk aja sini, ya.
Udah Aida, nggak apa-apa sini Om aja ya.
Udah Om, gak apa-apa, biar saya aja, Om.
Udah, gak apa-apa biar Om aja sini. Enggak.
Kamu itu tamu Om. Om, enggak apa-apa, Om, enggak apa-apa. Udah. Tak pernah terbayangkan dan tak pernah terfikirkan cintamu dan cinta.